Cerita lain datang dari calon wakil gubernur DKI Jakarta yang diusung Partai Gerindra dan PKS, Sandiaga Uno.
Sandi mengaku sebelum berpasangan dengan Anies Baswedan, ia sempat hendak diduetkan dengan Agus Harimurti Yudhoyono.
Walau akhirnya koalisi menemui kebuntuan, keputusan Sandiaga yang mau menjadi orang nomor dua di ibu kota dinilai tepat.
Setelah proses rembuk yang cukup panjang, menetapkan, mencalonkan Saudara Anies Rashid Baswedan sebagai calon gubernur daerah khusus ibu kota.
Sebelum perhelatan kompetisi perebutan kursi DKI 1 dimulai, Sandiaga Uno sudah lebih dahulu mengatakan kesiapannya menjadi penantang.
Petahana Basuki Cahayapurnama.
Sandi mengatakan, sebelum menjadi pendamping Anies Baswedan sudah tercipta suatu kesepakatan politik antara partai penantang petahana.
Yakni Poros Kertanegara dan Poros Cikeas.
Kedua poros sepakat menciptakan pilkada menjadi satu putaran.
Namun sayangnya, koalisi tersebut tak kunjung terbentuk dan menemui kebuntuan.
Kendati Sandiaga sempat menemui Ketua Umum Partai Amanat Nasional
Sudah ada nama Mas Agus keluar di hari itu?
Oh sudah, sudah. Dan sudah ditetapkan Mas Agus akan jadi gubernur.
Dan kita perlu duduk untuk meyakinkan dari teman-teman bahwa kita harus sampaikan kan kepada konstituen kita, kepada kader kita.
Bahwa keputusan yang akan dipanggil adalah Mas Agus jadi gubernur, Sandi Uno jadi wakil gubernurnya.
Lantaran koalisi kedua poros ini menemui kebuntuan.
Nama Anies Baswedan yang baru saja digeser dari kabinet Jokowi mencuat di akhir waktu.
Sebelumnya, nama Anies memang sudah diperhitungkan baik elektabilitas serta popularitasnya dalam sejumlah survei.
Nama Anies Baswedan sebagai DKI 1 kemudian diusulkan langsung oleh Sandiaga Uno.
Saya yang mengusulkan itu, saya yang mau saya nomor 2, Mas Anies nomor.
Singkat aja, simple seperti itu.
Betul-betul menghadirkan solusi bagi warga Jakarta.
Dan bagi saya nggak pernah mematok-matok kok posisinya, apakah saya harus nomor satu atau nomor dua.
Adapun keputusan Sandi untuk menjadi orang nomor dua di ibu kota dinilai tepat.
Ini kan menjadi pertanyaan kita bersama, kenapa akhirnya kemudian Mas Sandi menerima menjadi nomor duanya Mas Anies.
Sebetulnya padahal dia sudah melakukan banyak hal untuk mengangkat suaranya dia.
Apakah ini sudah tepat posisinya.
Selama ini saya melihatnya memang sosok Sandi bila dipasangkan dengan Anies.
Memang lebih kuat karismanya di Mas Anies.
Karena Mas Anies lebih kuat masuk ke grassroots, sementara Mas Sandi akan harusnya bisa mendapatkan banyak suara di kelas menengah.
Satu dan dua hanyalah angka yang akan terabaikan ketika suatu partai politik sebagai komponen dasar dalam demokrasi.
Mampu mengusung sepasang pemimpin yang memberikan jawaban bagi segudang masalah di ibu kota.
Noras Pasia, Jakarta.